Bus Transjakarta ditabrak kereta api Senja Utama Solo di Mangga 2, Jakarta Utara rusak di bagian depan.
Saat insiden bus sedang tidak mengangkut penumpang.
Dan berikut adalah kronologi kejadian kecelakaan tersebut.
Kereta api Senja Utama Solo melaju dari arah timur ke barat.
Tepat di palang pintu, kereta api menabrak Toyota Avanza yang melaju dari arah utara ke selatan.
Setelah menabrak Toyota Avanza, selanjutnya kereta menabrak bus Transjakarta dengan nomor TJ 197 yang melaju dari arah selatan ke utara.
Bus Transjakarta tanpa penumpang yang beroperasi di koridor 5 Ancol Kampung Melayu ringsek di bagian depan dan sebagian badan bus masuk ke dalam sungai.